Seorang ibu di Probolinggo yang tega membuang bayi kandungnya akhirnya ditangkap polisi.
Sang ibu mengaku nekat membuang bayinya karena malu hamil di luar nikah.
Pelaku sempat jatuh pingsan karena tak tahan dengan tekanan batin yang dialaminya.
Tertekan aibnya dipublikasikan.
K, ibu muda pembuang bayinya warga Jalan Merbabu, Kelurahan Triwunglor, Kecamatan Kademangan, Kota Probolinggo jatuh pingsan di Mapolresta Probolinggo.
K membuang bayinya di teras rumah pasangan Pasutri Warno dan Shini.
Tetangga pelaku sendiri dengan dalih menitipkan karena malu kehamilannya diketahui keluarga dan warga sekitar.
Terlebih bayi tersebut hasil hubungan gelap dengan kekasihnya.
Meski keduanya sudah nikah siri, namun justru suami siri pelaku tak mengakui anak yang dikandungnya.
Oh, buat bungkus juga. Ini juga buat bungkus. Ini buat bungkus. Ini juga ya berarti ya.
Ini untuk Pas air hujan air.
pas air penumbar
Iya, pas latihan gitu.
Sementara itu dari hasil penyelidikan, pembuangan bayi ini karena pelaku malu tidak dinikahi calonnya dan hanya dijanjikan saja.
Di mana hasil interogasi awal saat ini daripada tersangka.
Ini menyampaikan tidak ada niat maksud untuk membuang anak tersebut.
Dari tangan pelaku, polisi mengamankan pakaian untuk pembungkus bayi, selimut, daster, dan kerudung, serta SIM orang untuk mengelabuhi petugas.
Guna proses hukum atas kesalahannya, kini pelaku dalam proses penyidikan intensif Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Satreskrim Polres Probolinggo Kota.